Dengan pengganggu hubungan orang lain. Ngerti lo? Pengganggu hubungan orang lain. Lu nggak salah ngomong, Dok.
Kamila itu calon istri gue. Jadi sekarang siapa yang mengganggu hubungan orang lain?
Sepertinya wajah Kamila tidak sepucat tadi malam ya. Iya, Bu Laras. Kamila udah baikan. Ya, karena kedatangan kamu, Kamila jadi sembuh. Sepertinya ada ikatan batin yang sangat kuat ya.
Antara kamu dan Kamila.
Sebaiknya kamu pulang ya.
Kamu juga kan harus ke klinik.
Nggak apa-apa kok, Bu.
Lebih baik saya di sini aja.
Saya mau menjaga Kamila.
Sebaiknya kamu pergi.
Saya takutnya begitu Kamila bangun,
Dan ngeliat kamu dia makin senewen.
Dan itu akan mempengaruhi pikirannya.
Takutnya dia stres lagi.
Saya tahu, pasti kamu kecewa sekali.
Tapi saya mohon banget pengertian kamu.
Tolong jaga dia baik-baik.
Kalau ada apa-apa hubungi saya.
Orang yang pertama akan saya hubungi adalah kamu.
Enggak. Eyang nggak setuju. Sampai kapan pun Eyang tidak akan menyetujui hubungan.
biar eyang nggak melarang larang keinginan kamu
Iya kan? Ya Allah, enggak, Eyang. Eyang jangan ngomong.
Larang-larang keinginan kamu, begitu kan? Ya Allah, Eyang. Enggak, Eyang, enggak. Alena nggak mau. Alena nggak mau Eyang kenapa.
Apalagi kalau sampai Eyang meninggal.
Alena akan melakukan apa aja.
Asalkan Eyang sehat.
Benar kamu akan mengikuti kata-kata Eyang?
Benar kamu tidak akan membantah Eyang lagi?
Kamu tidak akan berhubungan lagi dengan Taufan.
Benar kamu mau meninggalkan Taufan?
Ini makanan sama obat untuk Kamila.
Kamu harus pastikan Kamila memakan.
Dan meminum obatnya ya, Fadil.
Iya, Ma. Akan Fadil pastikan.
Memangnya benar Mama nggak boleh ikut menjenguk Kamila ya?
Mama kan pengen tahu kondisi Kamila, Fadil.
Bukannya nggak boleh, Ma.
Cuma jangan sekarang.
Kamila butuh banyak istirahat, Ma.
Dan dia nggak boleh banyak pikiran.
Ya udah nggak apa-apa.
Yang penting kamu harus pastikan Kamila memakan dan meminum obatnya.
Jangan lupa minum obatnya 3 kali sehari, Fadil.
Kalau Kamila nggak mau minum,
Kamu paksa aja, sayang.
Akan Fadil sampaikan semua perhatian Mama ke Kamila.
ya udah kalau gitu fadil berangkat ya ma
Pasti kamu mau ketemu sama Kamila lagi, kan?
Buat apa lagi sih?
Fadil mau ke sana bawain makanan dan obat dari mama.
Papa tuh kenapa sih sekarang jadi seperti ini?
Biasanya papa yang selalu maksa-maksa Fadil untuk menikah dengan Kamila.
Dan Papa selalu marahin Mama karena Mama selalu mau memisahkan Fadil dan Kamila.
Sekarang Fadil sudah dekat lagi sama Kamila dan Mama sudah merestui hubungan mereka.
Papa kenapa jadi seperti ini sih, Pa?
Fadil, udah deh sayang kamu berangkat. Papa nggak apa-apa kok.
Ya udah, Ma. Fadil berangkat ya.
Fadil berangkat dulu.
Sebenarnya ada apa sih, Pa?
Tolong dong, Pak, berempati sedikit, Pak.
Kamila tuh lagi sakit. Kata dokter kandungan Kamila itu nggak berkembang.
Makanya dari kemarin Fadil bolak-balik ketemu sama Kamila.
Karena Kamila membutuhkan Fadil, Pa.
Sikap Papa seperti ini, Kamila jadi nambah stres, Pa.
Jadi tolong, tolong jangan Papa larang Fadil ketemu sama Kamila.
Sampai anaknya Fadil dan Kamila kenapa-napa.
Papa juga nggak mau kan sampai cucu kita kenapa-napa.
Nggak akan pernah mengizinkan mereka menikah.
Setuju atau tidak, Mama harus menyetujuinya.
Karena ini sudah menjadi keputusan Papa.
Om, anak yang ada di dalam kandungan Kamila bukan anak Kak Fadil.
Ngapain lu di sini?
Lo mau ngusir gue?
Edo, Kamila tuh di dalam lagi sakit.
Dan lo tau sakitnya kenapa?
Dan lo tebak sendiri siapa cowoknya.
Lu yang dibuat Kamila kayak gini.
Keluarga lo yang udah buat Kamila seperti ini.
Jadi sekarang gue minta sama lo lebih baik lo pergi.
karena saya mau pergi sama kamu
Penyakit.
kamu bisa pergi

Do.
Lo jangan sembarangan menghakimi orang.
Sebelum lo ngomong kayak gitu,
Lo introspeksi diri dulu.
Gua udah sadar, Dil.
Dan gue udah ngebuktiin ke Kamila.
Kalau gue tuh udah berubah.
Jadi kalau lu masih deketin Kamila,
Itu nggak ada bedanya dengan pengganggu hubungan orang lain.
Mengganggu hubungan orang lain.
Lu nggak salah ngomong, Do.
Jadi sekarang siapa yang mengganggu hubungan orang lain?
Kalian bertengkar di sini?
Kalian sadar nggak?
Kamila tuh lagi sakit.
Dia butuh banyak istirahat.
Dan nggak boleh banyak pikiran.
Kalau dia sampai ngeliat kelakuan kalian seperti ini,
Yang ada Kamila bisa tambah stres.
Apa kalian berdua nggak kesian sama Kamila?
Dia dengar.
Terutama kamu, Edo.
Sebaiknya kamu tidak menampakkan muka kamu depan Kamila.
Karena itu tidak baik untuk kesehatan Kamila.
Apalagi kamu selalu memaksa kehendak kamu sama Kamila.
Yang membuat Kamila jadi tambah stres.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Saya bilang sekarang juga kamu pergi.
Tante, tunggu, tunggu, tunggu.
Kenapa Tante cuma ngusir saya?
Kalau saya datang ke sini dan saya mengganggu Kamila,
Saya akan pergi.
Tapi bagaimana dengan orang ini?
Ini jelas menghancurkan hidup Kamila.
Dia yang menghamili Kamila.
Keluarganya menyia-nyiakan Kamila.
Dan dia sama sekali nggak pernah mengorbankan apa pun demi cintanya.
Dia malah membuat Kamila diusir dari rumahnya.
Sedangkan saya.
Saya rela keluar dari rumah.
Saya meninggalkan kenyamanan demi Kamila.
Dan saya mau menerima bayi dalam kandungan Kamila.
Walau itu bukan anak saya, tapi anak dia.
Jadi kenapa saya yang diusir? Kenapa bukan dia?
Kamu nggak usah banyak omong ya.
Sekarang juga kamu pergi.
Sekarang juga kamu pergi atau saya panggil satpam.
Oke, Tante, saya akan pergi.
Tapi saya akan balik ke sini lagi untuk jenguk Kamila.
Saya juga memperlakukan hal yang sama untuk kamu.
Saya mau ketemu sama Kamila.
Saya mau lihat kondisi Kamila, Bu.
Kamila sudah lebih baik.
Tapi sayang, dia belum mau ketemu sama kamu.
Dia butuh untuk menenangkan diri dulu.
Saya harap kamu mengerti ya, Fadil ya.
Iya, Bu, saya mengerti.
Kalau begitu saya tutup ini, Bu.
Ini dari mama saya.
Dan tolong pastikan Kamila makan semuanya, Bu.
Gimana keadaan kamu? Udah enakan?
Alhamdulillah udah baikan, Bu.
Ibu nggak usah khawatir.
Tapi Ibu jangan manjain Mila terus ya, Bu.
Nanti Mila jadi pemalas loh.
Nih, ada sesuatu buat kamu.
Ini apa?
Ini dari Fadil.
Fadil tadi bilang ini dari mamanya Fadil untuk kamu.
Dari mamanya Kak Fadil.
Kak Fadil sekarang mana, Bu?
Fadilnya udah pulang, Mila.
Maaf ya, soalnya ibu belum mau siapa pun mengganggu kamu saat ini.
Sekarang kamu buka ya.
Soalnya ibu sudah janji sama Fadil dan memastikan kalau kamu menghabiskan makanan ini.
Sekarang kamu buka ya.
Ibu juga belum tahu isinya apa.
Kamila yang Tante sayangin.
Begitu Tante mendengar kalau kamu sakit, Tante kaget sekali.
Dan jujur Tante langsung menyalahkan diri Tante sendiri.
Karena ini semua terjadi karena sikap tante yang selama ini sudah kasar sama Mila.
Oleh karena itu Tante mohon maaf yang sedalam-dalamnya sama